Kabur lagi. Tugas ngabur. Siap. Nah, itu dia. Rembo.
Mengamankan masjid dari
Belanda. Siap. Siap. Siap. Mau inspeksi?
eh eh dia luar situ
Rumah kentut deh ya.
Maksud saya datang kemari, saya cuma pengen minjam gergaji mesin.
Pengen ini buka koper.
Itu tas punya siapa?
Saya juga kagak tahu.
Lah, udah sini.
Ella, punya siapa ini?
Pasti bukan punya kita ya? Bukan, kita mah jujur banget orangnya. Ngaku-ngaku punya.
Siapa? Punya siapa?
Punya lu.
Kasih tahu.
Yang ngomong, Bang. Ya Allah, macem.
Tadi kan. Kalau lu mau.
Buka juga itu tas.
Kan bukan milik lu kan?
Berarti kan punya orang lain. Betul.
Itu hukumnya haram.
Ngapain ceramah mulu sih?
Kita mesti cari tahu apa yang mesti kita kerjain sekarang.